Tak terlihat dan kerap absen dalam berbagai tugas kerajaan.
Kate Middleton akhirnya muncul ke hadapan publik.
Putri Wales itu memberi kabar mengejutkan dengan mengumumkan dirinya didiagnosis mengidap kanker.
Lewat video yang diunggah di akun Instagram Prince and Princess of Wales.
Kate Middleton mengumumkan kabar terbarunya.
Kate menyebut dirinya didiagnosis mengidap kanker usai menjalani operasi perut pada 16 Januari lalu.
Kate pun kini menjalani kemoterapi. In.
January, I underwent major abdominal surgery in London, and at the time, it was thought that my condition was non-cancerous.
kate bilang ia butuh waktu untuk meyakinkan ketiga anaknya bahwa dirinya baik baik saja

And I'm now in the early stages of that treatment. Putri Wales bernama lengkap Catherine Elizabeth Middleton.
Itu mengaku sempat terkejut dengan
Diagnosis dokter. Kate bilang ia butuh waktu untuk meyakinkan ketiga anaknya bahwa dirinya baik-baik saja. As you can imagine, this has taken time. It has
Taken me time to recover from major surgery in order to start my treatment.
But most importantly, it has taken us time to explain everything to George.
Charlotte and Louis in a way that's appropriate for them and to reassure them that I'm going to be
Okay. As I've said to them, I am well and getting stronger every day by focusing on the things that will help me heal in my mind, body.
Body and spirits.
Pun berharap agar publik bisa memberinya ruang privasi.
Bagi ia dan keluarganya selama menjalani perawatan.
We hope that you'll understand that
Needs some time, space, and privacy.
While I complete my treatment.
Munculnya kabar Kate sekaligus mengakhiri spekulasi yang beredar.
Setelah istri Pangeran William itu menghilang dari hadapan publik.
Selama berbulan-bulan tanpa kabar yang pasti.
Rumor soal keberadaan Kate Middleton semakin liar.
Setelah munculnya foto resmi Kate di media sosial.
Namun, foto yang diunggah justru semakin memperbesar tanda.
Terlihat dimanipulasi alias hasil editan.